Pembangunan Ibu Kota Negara Nusantara terus dikebut. Terbaru, Menteri PUPR Basuki Hadimuljono menyebut progres pembangunan istana dan kantor presiden sudah mencapai 23,2%.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Basuki menyebut pembangunan kawasan kantor dan istana presiden ditargetkan selesai pada Juni 2024 mendatang.
Pada September 2023 mendatang, rangkaian sayap Garuda untuk kantor presiden juga mulai dipasang.
Sementara itu pada Juli 2024, kantor-kantor kementerian lainnya juga ditargetkan rampung.
Kementerian PUPR juga mempercepat pembangunan jalan tol menuju kawasan inti pusat pemerintahan IKN Nusantara di Kalimantan Timur.
Jalan tol tersebut akan terhubung dengan jalan tol Balikpapan, Samarinda.
Pembangunan jalan tol IKN saat ini sudah berjalan pada tiga seksi.
Kehadiran jalan tol diklaim mempersingkat jarak tempuh dari Balikpapan menuju kawasan inti IKN dari 2 jam menjadi 3.